Tadi kita sudah lihat di Mesir, di Pakistan, kemudian di Iran.
Sekarang kita jalan-jalan lagi warga Indonesia yang ada di Australia nih ya.
Juga sudah melaksanakan sholat Id.
Tapi bagaimana perayaan Idul Fitri jauh dari kampung halaman?
Kita sapa langsung ada Teguh Iskanto S.
Ketua Indonesian Muslim Community of Victoria yang berada di Melbourne.
Kita sapa langsung. Assalamualaikum, Mas Teguh.
Waalaikumsalam, Mbak Puspa.
Minal aizin wal faizin sebelumnya, selamat Lebaran.
Sama-sama, Mbak.
Saya mengucapkan minal aidin wal faizin untuk masyarakat Indonesia di Jakarta dan sekitarnya.
Oke, Mas Teguh, boleh diceritakan kepada kami bagaimana sih perayaan Idul Fitri di Melbourne bersama dengan teman-teman komunitas di sana?
Perayaan di Melbourne dari tahun ke tahun hampir sama ya.
Jadi umumnya kita mengadakan sholat Idul Fitri di Sports Center.
Karena kebetulan pada tahun ini adalah.
Kita masuk ke musim winter.
Mau masuk winter, jadi akan banyak sangat apa namanya hujan.
Jadi kita biasa lakukan di sports center, ada di tiga tempat.
Jadi ada utara, di barat, dan di selatan.
Total jumlah jamaah yang ikut mengadakan sholat dari tiga center itu kurang lebih sekitar 1.200 orang.
Jadi ya cukup banyak, insya Allah.
Oke, apa sih tradisi yang dilakukan oleh teman-teman di sana?
Untuk apa ya?
Sedikit menghilangkan kerinduan akan kampung halaman di Indonesia.
Baik, jadi kebetulan di Melbourne itu adalah kota pelajar.
Jadi dua dari universitas terbaik di Australia ada di sini.
Dan banyak juga kawan-kawan dari Indonesia yang bertugas belajar di sini.
Dari program beasiswa banyak di sini.
Jadi biasanya dalam setiap sholat Idul Fitri.
Setelah sholat Idul Fitri kita adakan.
Jadi ibu-ibu pada bawa makanan dari rumahnya masak.
Digelar di situ semuanya.
Dan biasanya para mahasiswa merasa seperti kembali ke kampung halaman.
Jadi semua ada rendang, ada sayur lodeh, ada segala macam.
Jadi setidaknya mengurangi ke homesick dari di Indonesia.
Seperti gitu, Mbak.
Tapi ketupat juga ada dong.
Untuk makan bareng rendang sama sayur lodeh.
Mas Teguh, kalau di Australia.
Khotbah atau apa namanya? Khotbah lah.
Khotbah yang disampaikan oleh imam setempat.
Mengenai apa biasanya?
Apakah membawa juga apa yang terjadi di Indonesia?
Kemudian direfleksikan di Australia atau seperti apa?
Umumnya kalau khotbah kita lakukan sama seperti apa yang ada di Indonesia mungkin.
Tapi yang terpenting adalah mungkin kita harus paham dengan nilai-nilai value.
Yang ada di Australia juga.
Bahwa di negara Australia ini.
Multiculturalism itu adalah hal yang utama.
Jadi kita sebisa mungkin sebagai umat muslim bisa contribute langsung ke komunitas yang ada di Australia.
Jadi kebetulan kemarin sebelum Idul Fitri.
Kita mengadakan buka puasa bersama dengan saudara-saudara kita dari Indigenous Australian.
Jadi di situ kita bicara bahwa ternyata banyak kesamaan dan kemiripan.
Apa yang kita punya dari kawan-kawan dari Indigenous Australian.
Dengan kawan-kawan yang dulu pernah datang ke Australia.
Pada pertama kali tahun 1600 itu adalah dibawa oleh kawan-kawan dari Makassar.
Jadi sebelum European Settlement itu.
Saudara-saudara kita, para pelaut-pelaut dari Makassar sudah berada di sini.
Oke, nah berbicara soal tadi disampaikan oleh Mas Teguh juga.
Di sana multikultural begitu ya.
Betul. Bergabung, berbaur juga dengan masyarakat lokal.
Seperti apa?
Mereka menjaga toleransi, menghargai masyarakat Muslim yang merayakan Idul Fitri.
Ini tanggal merah nggak sih kalau di Australia?
Kebetulan enggak, jadi beberapa kita cuti.
Ada beberapa yang mungkin setelah sholat Id langsung kerja.
Tapi semalam malam sebelum mengadakan sholat Id,
Kita kalau di Indonesia takbiran keliling naik truk terus mukul beduk.
Tapi kalau kita biasanya keliling ke tetangga-tetangga kita.
Di sekitar Masjid Indonesia. Kita sampaikan ini ada bingkisan dari kami umat Muslim.
Kita sedang merayakan Idul Fitri, saya berharap Anda juga bisa merayakan Idul Fitri.
Dan mereka so far sangat appreciative dengan apa yang kita lakukan.
Jadi takbirannya adalah memberikan bingkisan ke tetangga-tetangga di sekitar.
Membagikan kebahagiaan, yang penting itulah.
Oke, Mas Teguh Iskanto S, Ketua Indonesian Muslim Community of Victoria.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Salam kami, selamat Lebaran untuk teman-teman di sana. Sama-sama.
Sama-sama, salam juga buat